Lebaran kurang lengkap rasanya jika belum mudik. Namun terkadang karena faktor tertentu tidak semua orang bisa kembali ke kampung halaman menjelang hari raya.
Rasa rindu kampung halaman dan orang tua bagi perantau ternyata dapat meningkatkan stres serta kesepian apabila tidak terpenuhi.
Apalagi jika tradisi mudik sudah dinanti-nanti seperti saat ini setelah 2 tahun tidak bisa kembali ke kampung halaman.
Mudik itu sebetulnya menimbulkan kebahagiaan, sesuatu yang luar biasa kalau kita mengatakan itu pada diri kita sendiri, karena itu ada di mindset kita.
Bahwa mudik itu bukan sesuatu yang harus, tetapi bisa menjadi alternatif. Dan kita bisa mengatakan bahwa kalau misalnya tidak mudik, tanda cinta kasih kita bisa kita kirimkan atau kita transfer atau apa. Jadi itu tidak membuat sesuatu yang luar biasa.
Tanpa mudik sebenarnya kita bisa membuat liburan Lebaran tetap nyaman.
Caranya beragam, bisa dengan mengajak keluarga besar yang tak mudik untuk makan bersama.
Ini bisa menjadi cara untuk terhindar dari kesepian serta stres.
Seperti yang dilakukan keluarga Danardi Sosro Sumiharjo.
Pria bertempat tinggal di Ceger, Jakarta Timur ini sudah 3 tahun tidak kembali ke kampung halamannya di Yogyakarta.
Untuk anak-anak ada acara-acara tertentu.
Atau mungkin makan bersama atau ya dibuat acara tersendiri untuk anak-anak.
Enggak sih, mungkin hanya nyanyi, ada game gitu.
Tapi kalau untuk dengan ibu itu biasanya sungkeman.
Kita akan per keluarga melakukan acara sungkeman.
Selain memanfaatkan momen Lebaran untuk membangun kedekatan bersama keluarga melalui makan dan berbincang bersama.
Ada banyak hal seru yang dapat dilakukan bersama keluarga besar.
Misalnya silaturahmi online dengan keluarga yang berada di luar kota.
Bisa juga sekedar bermain game bersama keluarga.
Atau menjadi tuan rumah merayakan Lebaran dengan teman terdekat dan tetangga.
Mudik bukan keharusan saat Lebaran.
Sebab hari raya hakikatnya adalah kemenangan setelah melewati bulan suci Ramadan bagi umat.
Banyak hal yang bisa kalian lakukan selama di rumah bersama keluarga dan kerabat Anda terdekat.
Salah satunya adalah silaturahmi secara online.
Kedua, kalian bisa makan bersama dengan teman-teman Anda dan juga kerabat Anda selama Lebaran di rumah.
Dan ketiga, kalian juga bisa melakukan hobi-hobi yang selama ini kalian gak sempat untuk lakukan.
Mentari Detanzil, Danang Wisanggeni, Jakarta.